Seperti tidak hanya di puncak, ini kepolisian Resor Kota Besar Surabaya, Jawa Timur akan membatasi arus tahun baru 2019.
Batasan tersebut diberlakukan jelang tengah malam untuk menjaga kelancaran dan keamanan lalu lintas Surabaya.
Persiapkan keamanan dan kelancaran pergantian tahun 2019 di Kota Surabaya dilakukan Polrestabes Surabaya.
Sabtu pagi, Kapolrestabes Surabaya Kombes Pol Rudi Setiawan melakukan pengecekan langsung kesiapan kendaraan patroli dan peralatan yang siap digunakan untuk pengamanan pergantian tahun.
Beberapa peralatan modernisasi dan khusus diperiksa fungsinya.
Seperti roadblock yang biasa digunakan untuk menghalau kendaraan kebut-kebutan.
Juga peralatan pemadam api yang digunakan jika terjadi kebakaran di jalan.
Tidak hanya itu, kesiapan ambulans yang dimiliki oleh Polrestabes juga tersedia.
Dengan memiliki oksigen dan mobil patroli yang sudah bisa membawa penjahat sekaligus.
Ada sebanyak 2.500 personil dan puluhan mobil patroli yang siap disiagakan.
Sementara untuk rekayasa lalu lintas, Polrestabes akan membatasi kendaraan masuk pada jam-jam jelang pergantian tahun.
Pembatasan itu dilakukan jika kondisi lalu lintas di Surabaya mulai padat.
Silahkan datang ke Surabaya merayakan pergantian tahun, tapi datanglah lebih awal.
Jadi sebelum Surabaya penuh.
Karena semua ini Jawa Timur kan pusatnya di Surabaya.
Pasti ketertarikan masyarakat untuk ke Surabaya itu besar.
Jadi kalau datang sore, siang bahkan lebih bagus.
Kalau datangnya jam 11 malam, ini sudah mau mendekati pergantian tahun.
Wah, pasti sudah bisa dipastikan akan padat.
Kita terlihat tergantung situasi di dalam kota Surabaya ya.
Kan kita sudah menentukan atau sudah mendatakan tempat-tempat yang kemungkinan akan.

Seperti Taman Bungkul, kemudian Jalan Darmo, di Grahadi, di Tugu Pahlawan.
Ketika Tugu Pahlawan sudah dipadati oleh kendaraan maupun masyarakat.
Maka dari pintu masuk di Waru sudah kita lakukan pembatasan.
Kemudian di Gedung Coek yang dari Madura juga kita lakukan pembatasan-pembatasan.
Supaya ini semua diberikan untuk kenyamanan masyarakat.